Ventilator merupakan alat bantu medis yang berfungsi membantu pernapasan bagi pasien yang mengalami kesulitan bernapas.
Gejala sulit bernapas ini merupakan salah satu gejala yang dialami oleh pasien terjangkit COVID-19.
Namun keterbatasan alat dan harganya yang mahal menjadi salah satu hambatan untuk menyediakan ventilator bagi seluruh pasien.
Hal inilah yang mendasari tim dari ITB dan UNPAD yang berkolaborasi dengan Masjid Salman ITB untuk membuat ventilator portable.
Perbedaan paling mendasar dari ventilator portable ini ialah bahan bakunya yang terdiri dari alat industri yang bisa dengan mudah ditemukan di pasaran.
Hal ini dilakukan karena sulitnya mencari alat medis untuk membuat ventilator ini di tengah kondisi pandemi virus corona.
Diberi nama Ventilator Indonesia atau VEN 1, ventilator ini nantinya akan memiliki fungsi Continuous Positive Airway Pressure atau fungsi yang sama dengan ventilator medis.
Yaitu memberikan tekanan udara positif secara terus-menerus.
Melalui selang atau masker dan membantu pasien agar bisa terus bernafas.
Target kami adalah secepatnya melayani masyarakat, tetapi tetap juga harus memenuhi standar kesehatan minimum.
Oleh karena itu status alat ini sekarang sedang dalam proses pengujian oleh BLFK.
Mudah-mudahan dalam waktu 1-2 hari ini sudah clear sehingga minggu depan sudah dapat izin edarnya.
Saat ini purwarupa dari Van 1 masih terus dikerjakan. Kemudian akan dilakukan uji medis oleh tim dokter dari RSHS Bandung dan Fakultas Kedokteran Unpad.
Sebelum nantinya diperiksa oleh tim Balai Pengaman Fasilitas Kesehatan Kementerian Kesehatan untuk memastikan ventilator portable ini layak untuk digunakan.
Event 1 ini menggunakan peralatan yang barang-barang komponennya itu non-alkes.
Sehingga kita juga harus sedikit berhati-hati.
Ketika fungsi berjalan, namun
Alat ini juga diharapkan tidak harmless ke orang.
Jadi alhamdulillah tidak menimbulkan kerusakan juga, menambah memperparah kondisi orang gitu.
Sehingga harapannya ketika ada uji ini, ada persetujuan pemanfaatan alat non alkes ini bisa digunakan.
Karena dalam kondisi emergensi darurat.
Jika izin produksi sudah didapatkan, ditargetkan di akhir April sebanyak
Unit ventilator portable bisa digunakan untuk rumah sakit yang membutuhkan.
Franky Wijaya, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.